Mainkan games menarik di Games Plus.
Mainkan gamenya, dapetin cuannya.
Siang ini sih rencananya gue mau mampir ke terminal.
Mau ikutan nggak?
Iya, apa sih kamu, Wul?
Gak suka ya aku.
Si Rohim ngilangin sepatunya Bang Sodikin.
Tapi gue curiga jangan-jangan dijual sama dia.
Siapa tahu kita ketemu di dia.
Kita muter lewat belakang.
aduh kok ngecek latih
Aduh, aduh, malah kejedot.
Saya juga mau ngumpet, Kang.
Ini warung lu, Cepot.
Ngapain pakai ngumpet?
Ah, lu.
Ada yang jatuh?
Apa yang jatuh, Kang?
Diki bantuin Rohim.
Diki belum sempat mampir ke rumah.
Diki tidak narik.
Ini mau narik, Pak. Iya.
Kalau begitu Diki narik dulu.
Bagaimana kalau sekarang saja Bapak sudah kangen ngobrol sama Diki?
Pak Maman. Penumpang Diki bandel-bandel.
Kalau Pak Maman duduk di belakang dia apa-apa.
Tapi Bapak duduknya di depan aja ya.
Tahu sendiri anak zaman sekarang.
Ntar ada apa-apa dengan Bapak.
Di depan ya duduknya ya.
Ya, nggak apa-apa, Bapak duduk di depan.
Ke depan ya, Pak.
Satu, dua, tiga.
Kata ustazah, kita itu harus jujur.
Kita tuh gak boleh bohong.
Kalau kamu bohong dari kecil, nanti kamu gedenya.
Kita tuh mau main apa mau ngobrol sih?
Ini jadi pusing Azil.
Bener gak Obama?
Obama tidak tahu.
Yaudah deh, aku aja yang jaga.
Yaudah, tapi ngitungnya yang lama ya.
Sampai 10 aja ya.
Iya, aku jujur kok.
Udah, ayo dimulai.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Buru jalannya.
Makanya kamu jangan main HP terus.
Tuh lihat tuh.
Anak-anak main lari-larian, bukan main HP terus.
Ambil tuh HP.
Bisa nggak jalannya?
Pada ke mana ya?
Pasti di sana.
Nah, di depan, Pak.
Ribet ntar di belakang.
Aman kalau begini.
Kita jalan, Pak.
Lah ya mertua lu didudukin di depan.
Kalau di belakang, bisa-bisa penumpang yang di belakang tuh digangguin semua.
Aneh gak kepikiran, Yip.
Mustinya kemarin Pak Maman aneh taruh di depan tuh.
Ane dapat duit lebih banyak.
Kalah cerdik kamu.
Terus tak ngopi dulu ya.
Tak tahu aku lah.
Ah, cemana kau?
Gitu sih.
Kagak ada yang turun harga-harga.
Coba aja atuh.
Minta setoran angkotnya diturunin.
Iya bener, Pok.
Kalau Pok Sopi minta pasti dikabulin.
Mendingan gue pusing belanjaan daripada harus ke rumah juragan bos.
Ya wes, kalau gitu kamu aja, Wul.
Kali aja juragan bos seneng sama kamu ya kan?
Ya mendingan kamu atuh, si Rambo kan suka sama kamu.
Iya, nanti bisa kedengeran sama Azril.
Nanti dia ke sini.
Ah, jadi wasit nyebelin.
Gimana kalau kita ambil hutannya?
Upama tidak tahu.
Udah, ayo cepetan kita main.
Siang ini sih rencananya gue mau mampir ke terminal.
Mau ikutan nggak?
Iya, apa sih kamu, Wul?
Gak suka ya aku.
Tapi gue curiga jangan-jangan dijual sama dia.
Kita ikut yuk. Siapa tahu kita ketemu di dia.
Kamu itu ya, ngeselin tau gak?
Duluan.
Kok bolanya diambil?
Lagian kalian ganti permainan gak bilang-bilang.
Pokoknya Azril yang jadi wasit.
Kita.
Tenang aja kok, Azril sini.
Yang seperti itu jangan diangkut, bisa merusak rumah tangga kamu.
Dari tadi kagak boleh diangkut mulu, Pak.
Bapak ajarin kamu cara mencari rezeki yang benar.
Jual sama Rembo aja, Kang.
Bilang kalau itu teh punya temennya Kang Toib.
Kampasnya juga masih bagus.
Pasti Rambo mau.
Lu aja deh yang jualin.